Jenazah Miftah Abdullah dan Rustiana, pasangan suami istri yang menjadi korban pohon tumbang di Depok, Jawa Barat,
Dimakamkan pada Minggu siang.
Tangis warga dan keluarga pecah saat kedua jenazah disolatkan dan kemudian dimakamkan.
Berdampingan di TPU Batu Bongkok, Cibinong, Jawa Barat.
Miftah dan Rustiana menjadi korban tewas akibat tertimpa batang pohon saat melintas berboncengan pada Sabtu kemarin.
Sementara itu anak korban yang masih berusia 9 bulan saat ini diasuh oleh sang nenek.
Sementara itu petugas Dinas Pertamanan dan Kehutanan Provinsi DKI Jakarta.
Melakukan pembersihan dan pemotongan batang pohon sengon buto berukuran besar.
Yang tumbang dan mengakibatkan dua orang meninggal dunia di sekitar pintu masuk Universitas Indonesia pada Sabtu sore.
Arus lalu lintas dari arah Depok pun menjadi tersendat.
Hingga Minggu siang, petugas Dinas Pertamanan dan Kehutanan Provinsi DKI Jakarta.
Melakukan pembersihan dan pemotongan batang pohon sengon buto.
Yang memiliki lebar 1,5 meter dan tinggi 30 meter ini.
Sedikitnya 10 gergaji mesin digunakan untuk memotong pohon berusia lebih dari 50 tahun ini.
Arus lalu lintas dari arah Jalan Margonda dan juga Kelapa II mengalami kemacetan.
Akibat adanya penanganan pohon tumbang ini.
Yang pertama bahwa sampai saat ini terus-menerus dilakukan penopingan.
Penopingan arti pemangkasan batang-batang pohon yang terlalu berat bebannya. Ya, untuk dalam.
Memang ini sudah kita lakukan dari sejak 2 bulan lalu terus-menerus lakukan.
Cuman memang ini kita juga tidak menyangka ya kalau ini bisa terjadi ya.
Kita tidak menyangka karena memang juga tidak ada hujan besar, tidak ada angin yang besar ya.
Pohon yang tumbang di Jalan Lingkar dekat kampus Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat ini.
Mengakibatkan pasangan suami istri yang sedang melintas mengendarai sepeda motor meninggal.
Kedua korban ialah Miftah Abdillah Ahmad dan istrinya Rustiana, warga.
Pabuaran, Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Pohon tumbang ini juga menimpa sebuah mobil hingga atapnya hancur.
Tahu dia teriak-teriak, ya saya bantu sama yang
Yang mobil itu tidak ada korban?
Mobilnya aja.
Ada dua anak kecil sama yang bapaknya sama ibunya kalau nggak salah.
Ini suami istri atau gimana, Bang?
Kalau ini kayaknya suami istri kayaknya karena alamatnya sama.
Terus tanggal lahirnya kotanya beda.
Tapi tadi ada angin kencang atau enggak sih pas?
Nggak begitu kencang angin.
Pohon tumbang pada Sabtu sore diduga.
Akarnya sudah rapuh.